Udah berani ngebentak ayah. Ngapain lo pulang lagi? Iya, dia nggak tahu pepatah.
Sejauh-jauh bangau terbang tinggi.
Akhirnya kembali ke kubangan juga.
Lo jadi bangunya.
Lu pergi deh jauh-jauh.
Hati tuh pemburu mau nembak lo.
Marah bersyukur, alhamdulillah.
Kita ngadain di kesyukuran.
7 hari 7 malam.
Kalau ngusir orang tuh suruh bawa pakaian.
Kagak disuruh bawa.
Ya balik lagi aja.
Sekarang lo pergi deh ya.
Lu bawa semua tuh barang-barang lo.
Harta benda lo.
Tuh ya, ame pakaian lo.
Kan gue udah kasih ongkos sama lo.
Itu yang sejuta.
Eh, Pok, harta aye di mari berapa?
Terus yang di Jatinegara.
Jelasin sama bini abang tuh.
Pakai ngusir-ngusir segala.
Ntar lama-lama dia yang aye usir.
Sebelum lo usir.
Gue suruh minum.
Sebelum kita usaha.
Ada baiknya kalau kita berdoa dulu.
Semoga Allah memberikan rezeki yang barokah.
Dan berlimpah buat kita.
Wa afiatan fil jasad.
Wa barakatan fi rizki wa ziyadatan fil.
Wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut.
Wa maghfiratan ba'dal maut. Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar.
Walhamdulillahirabbil alamin. Ya, berdoa selesai. Tugas siap dilaksanakan. Pasukan! Siap! Siap! Siap!
Laporan, tugas selesai. Kembali ke gerobak.
Lagi lo kisah dadu. Lurusin, Mang, lurusin. Iya. Udah lurus sih. Kelebihan kan.
Kurangin, kurangin dikit, kurangin. Begini, Ji. Ah, iya dah pas tuh. Mak, mak, ini warna kesukaannya Roh. Wah, iya bener bener bener kuning emang. Aduh, ini.
Warnanya marong seger ya. Biar orang tertarik pada ke sini ya, Mak ya. Iya. Dadah, Mak. Dadah, Mak. Mari, Mak. Dadah. Mari, Mak. Ya Allah, kalau gue punya cucu segitu.
Pasti muka lu pada.
Krenyit semua nih. Nih.
Kayak cucian lagi diperes.
Kacang dulu ya.
Sulam juga, Mak.
Mau ngambil serbet.
Kenapa sih lu?
Kagak ambil si Joni.
Anak angkat lu.
Ya nggak semudah itu, Mak, ngambilnya.
Sama orang tuanya.
Nggak boleh sembarangan ngambilnya.
Lalu kenapa?
Gak sekalian tadi bilang sama si Saipul.
Sama si Saipul sama bininya ya.
Karena lu takut deh.
Kapuk sama dibilang.
Nggak begitu, Mak.
Kenapa mesti malu sih?
Itu ada aturannya.
Ngerti nggak, Mak?
Gak boleh bisa begitu aja.
Kalau emak nggak ngerti.
Udah deh, diem dulu deh.
Nggak usah ribet.
Marah-marah gitu sama gue.
Juga dibegituin sama emak gue.
Gue disuruh cepetan bikin anak.
Cepetan punya anak.
Tapi gue gak marah kayak lu begitu.
Orang tua gue biasa-biasa aja.
Tapi kan akhirnya gue.
Dikasih anak juga akhirnya.
Walaupun cuma satu.
Malu kagak mau.
Udah gak apa-apa.
Mentang gue udah tua.
Bentar lagi juga gue mati.
Karena Roh nggak bisa kasih keturunan buat abang.
Gak bisa ngasih cucu buat emak.
Udah deh, Ror.
Lu jangan nangis juga.
Udah diem apa lo?
9 bulan si Sulam.
Jadi anaknya.
Taunya sekarang dia udah berani.
Udah berani.
Bentar.
Dia udah gak percaya lagi.
Adanya surga di bawah telapak kaki emak. Iya.
Ya Allah ya Karim.
Mak jangan ngomong begitu, Mak.
Maafin Sulam.
enggak berguna lagi surga hidup mak
Suara Mbak.
Ya Allah. Udah gak berguna lagi sulam ini.
Allah. Lu nggak boleh nangis kayak gitu. Lu kan anak.
Sulam, Sulam, ya Allah.
Sulam nyesel, Mak. Lu satu-satunya anak emak, lu anak darah daging emak. Lu.
Gak pernah lu ngebentak emak seumur.
Ternyata gak berguna, Mak. Sulam gak berguna lagi. Sulam.
Udah bikin emak sakit hati.
Udah bikin Pak sedih, Pak.
Sulam udah bikin emak nangis, Sulam.
Gak berguna lagi hidup, Mak.
gak pernah gak pernah
Gitu lah, nggak boleh berhasil.
Sulam bener-bener takut.
Takut, Mak. Mak bener.
Zakaria. Ridho Allah dan ridho orang tua.
Kenapa berguna hidup lagi?
Kalau emak udah gak ridho sama Sulam.
Emak redo. Supaya emak gak mau ya.
Suara lu lebih keras dari malam sejatinya.
Suara anak itu nggak boleh lebih keras daripada suara.
Itulah itu larangan Islam. Iya.
Sebelum lo minta maaf juga.
Pulang mama jadi Malin Kundang, Ma.

Punya orang tua kayak Mak. Mak. Udah.
Mak. Mak juga sayang sama.

Saya sama.

Punya emas.

Nggak bisa kasih keturunan buat Bang Sulam. Nggak bisa kasih cucu buat emak.
Enggak, Emak nggak begitu, Roh.
Emak yang paling Mak cintai seluruh dunia, ya Allah.
Antum ini mana orang yang baik.
Biar kata orang bilang lu mandul, lu kapuk.
Nggak ambil peduli.
mak satu aja
Atun aja. Lu ambil deh. Itu si.
Joni jadi anak angkat lo itu doang.